Sebagai upaya preventif penyebaran virus corona di Provinsi DKI Jakarta,
Minggu pagi ratusan personel gabungan dari sejumlah dinas terkait dan jajaran TNI Polri.
Melakukan penyemprotan disinfektan di berbagai jalan protokol dan ruang publik.
Seperti jembatan, halte, serta trotoar.
Penyemprotan dilakukan serempak di 5 wilayah DKI Jakarta.
Salah satunya di kawasan Jakarta Pusat.
Yang menjadi titik konsentrasi penyemprotan disinfektan di antaranya kawasan Jalan MH Thamrin dan Sudirman.
Para petugas pun dilengkapi sejumlah alat perlindungan diri sesuai dengan standar.
Selain itu, setiap petugas dilengkapi backpack berisi disinfektan.
Adapun untuk penyemprotan di jalan protokol,
Pemerintah Kota Jakarta Pusat mengerahkan 3 unit mobil pemadam kebakaran berbagai ukuran.
Kami menggunakan alat yang ada.
Kami menggunakan kendaraan unit.
Jadi semua unit dipakai untuk menyemprot kegiatan pagi hari ini.
Untuk yang unit yang kecil itu yang 2.500 liter.
Itu menggunakan 2,5 kilo campuran kaporit.
Kemudian kalau yang 4.000 juga itu pakai 3,2 kilo kaporit.
Dan yang 10.000 kita menggunakan 8 kilo kaporit.
Ya, sebenarnya ini efektifnya ya.
Semua tergantung pada kita semua masing-masing.
Menjaga kesehatan diri kita masing-masing.
Dari atas mobil damkar,
Saya pun mencoba melihat efektivitas proses penyemprotan disinfektan.
Saat ini saya berada tepat di atas mobil damkar.
Milik Pemprov yang juga diperbantukan untuk melakukan penyemprotan disinfektan.
Bisa dilihat ini penyemprotan memang dilakukan di area publik.
Seperti salah satunya juga trotoar.
Kemudian juga jalan protokol.
Selain menggunakan mobil damkar seperti yang satu ini.
Di mana penyemprotannya dilakukan secara massal.
Nanti juga akan ada petugas perseorangan.
Yang akan melakukan penyemprotan disinfektan secara lebih spesifik lagi ke ruang-ruang publik.
Diharapkan penyemprotan seperti ini akan berjalan efektif.
Dan rencananya juga akan dilakukan secara berkala.
Upaya penyemprotan disinfektan secara massal ini
Ditanggapi beragam oleh warga ibu kota.
Tanggapan saya sih ya insya Allah ke depannya.
Clear ya semuanya.
Jadi nggak ada wabah yang seperti corona ini lagi gitu.
Ya kalau dapat lebih cepat lagi.
Biar bisa semua yang CFD ini bisa beraktivitas lagi seperti yang semula.
Karena kalau nggak ada seperti ini, gimana ya, mungkin memperlama gitu ya.
Justru ada yang seperti ini.
Saya lihat juga, alhamdulillah udah ada aktivitas seperti ini gitu kan, penyemprotan seperti ini.
Bagus sih dalam kondisi seperti ini, apalagi kan sekarang lagi mendung.
Apalagi tempat-tempat yang banyak didatangi tempat umum.
Itu cukup bagus untuk dikasih disinfektan sih.
Untuk menjaga, apalagi isu yang sekarang lagi merebakkan mengenai virus corona.
Yang bisa ditemukan dari tangan kayak gitu sih.
Mungkin secara efektif mungkin kurang ya, cuman karena tapi cukup bagus sih.
karena kan tempat tempat yang sekarang lagi disinfektan
Kan tempat-tempat memang buat publik ya, di mana banyak setiap pagi, setiap hari orang di situ.
Jadi memang keluar seperlunya aja sih.
Jadi biasanya lari kita berkelompok, kita ya cuma berdua aja gitu kan.
Jadi mencegah gitu, mencegah berinteraksi dengan banyak orang sih.
Meski demikian, upaya Pemprov DKI mengantisipasi penyebarluasan virus corona tersebut.
Diakui Wali Kota Jakarta Pusat akan dievaluasi secara berkala.
Ya, kita ikhtiar kita bersama ya. Nanti kalau memang kita lihat situasinya seperti apa.
Kita lapor lagi kepada Pak Gubernur terkait dengan kawasan ini.
Mudah-mudahan kita bisa ikhtiarkan semua.
Sekarang memang harusnya secara berulang ya, tetapi ini menjadi kewajiban kita secara bersama.
Dan kita mengingatkan kepada masyarakat untuk tetap menjaga kebersihan.
Saat proses penyemprotan disinfektan dilakukan pada pukul 8 hingga 10 waktu Indonesia Barat.
Jalanan ditutup sementara.
Warga juga diingatkan agar tetap berada di dalam rumah untuk mencegah penyebaran virus corona.
Nabila Putri, Robin Kitt, Jakarta.